Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Di Surabaya, 1.240 anak atau 44 anak menjadi yatim piatu akibat COVID-19.
Heri Pusponugroho, satu dari ribuan anak yang bertahan hidup dan menjadi tulang punggung bagi kedua adiknya.
Cita saya ingin menjadi teknisi listrik di PLN.
Cita-cita saya ingin jadi profesor matematika.
Cita-cita saya akan menjadi pramugari.
Lebih anak-anak di Provinsi Jawa Timur dipaksa menjadi yatim piatu akibat COVID-19.
Lalu bagaimana mereka menjalani hidup dan bertahan serta bertekad untuk menggapai cita-cita mereka.
Semangat dan optimis, itu yang tampak dari raut wajah remaja 16 tahun, Heri Pusponugroho.
Juli lalu, kedua orang tua Heri meninggal dunia akibat COVID-19.
Bersama kedua adiknya yang berusia 11 dan 12 tahun, ia memilih tinggal di rumah.
Heri bertekad akan mewujudkan cita-citanya dan berupaya memenuhi kebutuhan hidup kedua adiknya dengan berdagang di rumah.
Heri sadar, di usianya yang masih anak-anak, tidak mudah menjadi tulang punggung keluarga dan memikul tanggung jawab atas hidup kedua adiknya.
Namun, pesan dari kedua orang tuanya membuat Heri yakin ia dan kedua adiknya mampu bertahan.
Belajar, bersekolah, ya, trauma healing ya, supaya mereka tidak putus asa.
Tekad dan semangat Heri Pusponugroho, Sigit Budianto, dan Aulia Maresa menjadi booster bagi
Ribuan anak di Jatim yang dipaksa menjadi yatim piatu akibat COVID-19.
Eka Rima, Ganjar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.